Ada sanksi pidananya juga.
Pak, berarti banyak penjamin yang
Dia, yang saya lihat dia luka, sandalnya hancur.
Karena di sini kan orang secara umum semua pakai kendaraan motor.
Orang secara umum semua pakai kendaraan motor.
Betul.

Sudah diproses dan akan segera ditindak.
Yang di Bali ya.
Iya, yang pamer kemaluan, Pak. Iya.
Itu udah langsung.
Jadi ini siap.
Jadi untuk khusus di Bali, informasi di sosial media itu langsung otomatis ditindaklanjuti.
Tanpa harus ada instruksi dari Direktorat Jenderal Imigrasi.
Artinya kantor pusat.
Itu sudah otomatis.
Karena saya memonitor setiap hari ya, pelanggaran-pelanggaran tersebut.
Sampai yang terakhir juga yang melakukan pemukulan ya di salah satu restoran.
Cuman informasinya itu terlambat viralnya.
Sehingga yang bersangkutan sudah keburu terbang keluar.
Jadi pelanggarannya apa muncul pasti kita langsung responsif.
Untuk melakukan operasi.